Anda kembali bersama kami di Good Morning.
Seperti informasi sebelumnya sudah kami sampaikan bahwa sejumlah wilayah di Indonesia.
Digegerkan adanya temuan anak ular kobra yang masuk ke permukiman.
Bahkan masuk ke dalam rumah.
Dan tidak hanya ular yang tentunya meneror warga.
Tapi juga ini telah memakan korban jiwa.
Betul, nah peningkatan populasi anak ular kobra ini juga diduga terjadi.
Karena adanya ketidakseimbangan ekosistem.
Yakni hilangnya predator alami dari anak ular kobra.
Kita langsung aja bahas lebih jauh ya.
Sudah ada ahli herpetologi, Bapak Amir Hamidi.
Dan juga Mas Rudi Rahadian, anggota Siok Snack Rescue.
Ini yang paling utama tadi di berita sebelumnya.
Kalau misalnya pemirsa juga udah lihat.
Ada Bapak Amir juga di sana yang menjelaskan.
Bahwa karena semua ini muncul tidak tiba-tiba.
Begitu ya, Mas Amir ya?
Ini adalah musim di mana telur-telur kobra itu menetas.
Jadi pas awal musim penghujan ini adalah musim.
Musim di mana telur tadi menetas sehingga populasi anakan meningkat.
Udah pasti seperti itu gitu ya.
Nah, tapi kenapa masuk ke permukiman?
Yang kedua adalah karena kobra ini adalah jenis yang memiliki.
Kemampuan adaptasi terhadap human modified habitat.
Termasuk persawahan, ladang, bahkan ke sekitar pekarangan dan perumahan.
Jadi tadi udah musimnya, kemudian juga daya adaptasi yang bagus.
Sehingga nggak semua ular bisa teradaptasi di lingkungan Manusia. manusia.
Nah, kobra ini adalah salah satu jenis.
Yang mempunyai kemampuan itu.
Oke, jadi sebetulnya mungkin aja ada ular-ular lain kemudian bertelur di situ.
Tapi ternyata karena adaptasinya kurang tidak berkembang biak di sana.
Tapi kalau ular kobra, ya kenapa muncul ular kobra?
Karena begitu ya, Mbak.
Betul, karena dia tadi punya adaptasi yang bagus.
Dan kemudian induknya juga meletakkan telur di sekitar perumahan.
Di mana ada space space atau tempat tempat yang memang disukai sama dia untuk meletakkan telur itu.
Kriterianya apa yang disukai?
Jadi supaya pemirsa di rumah nih kan bisa.
Agak sedikit antisipasi ya.
Dan gelap.
Jadi lembab dan gelap itu adalah tempat-tempat yang paling dia sukai untuk meletakkan telurnya.
Jadi telur ular itu tidak bisa kering ya, harus lembab dan anget.
Nah, di situlah dia suka meletakkan telurnya.
Tapi ciri-cirinya sendiri seperti apa sih?
Kalau misalnya kan selama ini kita tahu yang ya masyarakat awam pasti menilai bahwa.
Tapi sebenarnya bisa kita ketahui nggak jenisnya?
Apakah ini benar-benar ular kobra?
Atau justru ternyata ini ular yang bukan mematikan atau tidak berbisa begitu.
Itu seperti apa sih?
Mungkin bisa dicontohin dari sini, dari ular-ular ini.
Mana yang sebenarnya mungkin ada yang bertanya-tanya.
Mana yang sebenarnya ular kobra?
Apa yang hijau atau yang atas atau yang bawah?
Ciri-cirinya Yang paling jelas ya.
Kobra memang ada variasinya ya.
Tapi yang dari Jawa Barat biasanya hitam.
Kemudian seperti ini ya.
Ya betul. Nah, ini dia.
Kemudian yang paling jelas dia kalau dia marah.
Mengembangkan tudungnya dan bisa menyemprotkan bisanya.
Itu yang paling gampang untuk dikenali.
Oh, itu lihat bisa lihat aja di sini ya.
Langsung tanya deh ke Mas Rudi di sini ya.
Dari komunitas Yok.
Yang memang membantu masyarakat untuk menyelamatkan.
Ataupun mengevakuasi ular.
Nah, ini ular-ular di sini yang kemudian dievakuasi.
Ya, betul. Jadi teman-teman di Siox itu punya dua objektif gitu ya.
Yang pertama menyelamatkan manusia.
Yang kedua menyelamatkan ular ya.
Jadi dua hal yang kita selamatkan.
Nah, kebanyakan ular-ular yang ada di Sioux ini.
Adalah ular-ular hasil rescue kita.
Nah, hasil rescue ini nanti kita akan simpan dan kita rawat dulu sebentar.
Kemudian nanti kita akan lepas liarkan lagi.
Ke daerah-daerah yang minim pemukiman penduduknya. Gitu.
Oke, ini lebih detail lagi, Mas.
Ini semua yang di sini berbisa atau gimana?
Oke, jadi ada beberapa yang
Ada dua yang berbisa dan dua yang nggak berbisa.
Ini yang seperti
Lihat ya.
Ular kobra semua udah tahu.
Jadi sebenarnya memang ular ini sulit mengidentifikasi.
Kalau dari jarak jauh.
Hampir tidak bisa kita identifikasi.
bahkan untuk sekelas pembunuh
Bahkan untuk sekelas Mas Amir sekalipun yang udah ahli itu.
Susah kalau nggak lihat dari dekat.
Makanya lebih bahaya kalau misalkan kita mendekat.
Yang pertama ini Cobra.
Yang kedua ini yang berbahaya lagi adalah ular hijau ekor merah.
Nah, ini biasanya yang ada di pohon-pohon.
Padahal dia diam aja ya.
Jadi kalau mau membedakan antara ular hijau yang berbisa dan tidak berbisa.
Ini di ekornya sebenarnya.
Ekornya lagi hadap sini nih.
Agak merah ya kelihatan ini agak.
Dia agak dari atas.
Kalau dilihat yang bawah ini ular pucuk.
Nah, ini tidak berbisa tinggi.
Ini berbisa menengah aja.
Tapi membahayakan juga.
Sebaiknya kalau masih liar.
Sebenarnya tidak boleh dipegang.
Kalau misalnya lagi main, lagi liburan.
Tiba-tiba ngelihat yang seperti ini.
Pasti langsung dimainin atau segala macam.
Tapi katanya memang nggak boleh dibunuh ya itu ternyata ular ini.
kan biasanya kalau misalnya kita melihat
Ada ular gitu.
Langsung ibu-ibu kalau ada gagang sapu langsung dipukul-pukulin.
Apakah boleh kita langsung bunuh?
Atau justru ini sebenarnya nggak boleh dibunuh?
Ya sebenarnya ular itu kan.
Kalau misalnya kita belajar biologi.
Dari mulai SD sampai kuliah gitu ya.
Ular ini adalah salah satu predator alami dari beberapa hama gitu kan.
Dan ini menjaga ekosistem menjadi lebih balance lagi.
Jadi kalau kita bunuh ular ini tanpa kita tahu sebenarnya.
Kecuali dia membahayakan sekali gitu ya.
Ini akan membuat alam juga jadi kurang baik gitu.
Sehingga misalkan tikus, populasi tikus jadi banyak gitu.
Populasi hewan-hewan lain juga jadi banyak.
Sehingga nanti akan juga merugikan buat manusia juga.
Sebenarnya intinya gitu.
Oke, Mas Amir gimana tanggapannya soal ini nih, ekosistemnya nih?
Betul, jadi kemungkinan kita ini kan tahun 2019 ini kan cukup panas ya.
Dan lembab juga ya di sejak 2000.
Nah, ini kemungkinan juga menyebabkan adanya perubahan kondisi.
Termasuk dalam konteks peneluran telur.
Apa namanya, masa inkubasi telur-telur kobra.
Kemudian naiknya populasi anakan ya.
Itu kan disebabkan juga kemungkinan hilangnya predator alaminya.
Jadi kalau kita tahu misalnya garangan, kemudian biawak, kemudian juga elang.
Itu mereka semua predatornya si anakan kobra ini.
Yang secara alami akan mengontrol itu.
Nah, predator-predator ini masih ada nggak di sekitar kita?
Coba kita tanyakan pada diri kita sendiri.
Nah, inilah yang mungkin bisa jadi salah satu ketidakseimbangan ekosistem.
Akan kita lihat nanti misalnya tahun depan ya.
Kan kita lihat akan trennya seperti apa.
Apakah fenomena ini akan terjadi lagi atau enggak.
iya karena nampak seperti hits di tahun ini ya tahun lalu

Tahun lalu nampaknya.
Tidak begitu banyak.
Jadi banyak orang bilangnya ini fenomena teror ular, jadi jatuhnya ya ular kobra.
Nah, gimana akhirnya masyarakat bisa terbebas tanda kutip ya?
Dari munculnya ular-ular ataupun anakan ular kobra.
Kalau misalnya memang ya pemangsanya di masyarakat udah berkurang gitu.
Ada jangka pendek ya jangka panjang ya.
Yang pertama adalah pencegahan.
Kalau kita sudah tahu pada posisi di musim penghujan ini adalah musim.
Di mana populasi anakan itu akan meningkat.
Karena musim menetas tadi, tingkatkan kewaspadaan.
Jaga rumah yang bersih, bau-bauan menyengat untuk membersihkan lantai itu tidak disukai oleh ular.
Bersihkan semua barang-barang yang tidak berguna.
Kemudian tidak meninggalkan sisa makanan di dalam rumah yang bisa mengundang ular.
Nah, ini yang harus ditingkatkan ketika musim-musim seperti ini.
Jangka panjangnya, kembalikan ekosistem itu.
Jadi keseimbangan ekosistem itu pasti juga akan berfungsi sekali untuk mengontrol.
Nah, berbicara soal ular sendiri, apakah ini hewan yang aktif di malam hari atau di pagi hari?
Dan biasanya kan kalau misalnya saat penemuan-penemuan ular itu suka tidak ditemukan induknya.
Apakah memang ini termasuk hewan soliter begitu atau bagaimana?
Ular kebanyakan soliter.
Mereka kawin saja pada saat mereka berkumpul itu.
Mereka kawin itu pada saat berkumpul itu.
Nah, kobra itu juga soliter ya.
Jadi ketika induk itu meletakkan telurnya.
Mungkin sekitar 2 bulan, 3 bulan yang lalu.
Kemudian induk meninggalkan sarangnya.
Nah, anakan 3 bulan berikutnya akan menetas dan menyebar.
Nah, posisinya kalau sarang itu di dekat perumahan kan ini yang menjadi ke mana.
Jadi babynya juga punya naluri untuk mencari makan, mencari space tempat seperti itu. mencari makan,
Ya udah kalau misalnya udah ternyata banyak nih, Mas.
Terus gimana? Jangan sampai sendiri kan ya?
Untuk menyelamatkannya?
Jadi nyambung Mas Amir juga tadi.
Ada ular-ular yang dia hidup di malam hari, ada yang di siang hari.
Biasanya kita sebut nokturnal yang malam hari dan diurnal yang di siang hari.
Jadi kita perlu tahu dia aktif di siang dan malam hari gitu.
Nah, yang kedua kalau misalkan sudah bertemu dengan ular.
Diusahakan tidak di-handle langsung.
Pakai tangan apalagi.
Terutama untuk yang awam ya.
Yang belum pernah menghandle sama sekali gitu ya.
Tidak disarankan untuk menghandle pakai tangan langsung.
Yang kedua, kalau misalkan ada beberapa alat-alat gitu ya.
Alat-alat untuk bisa menghandle ular.
Bisa dengan sapu, bisa dengan pakai ember juga bisa ditutupin aja.
Itu bisa kalau ibu-ibu, bapak-bapak kayak susah gitu.
Tutupin aja tuh ular ya.
Taruh apa namanya yang berat di atas.
Baru panggil orang. Gitu.
Jadi nggak harus dipegang langsung dikeluarin gitu.
Iya, karena kan agresif-agresif gitu tadi ya.
Caranya sebenarnya banyak mungkin.
Banyak teman-teman juga udah ngeliat tutorial di YouTube gitu. Dan
Sekali lagi jangan langsung dipraktekan.
Karena ini berbahaya banget gitu.
Terutama kalau kita nggak tahu sebenarnya ular berbisa apa enggak gitu ya.
Nah, kemudian nanti untuk detailnya kita bisa teman-teman bisa kontak ke Sioux.
Atau teman-teman rescue yang lain.
Cukup banyak sebenarnya sekarang yang sudah mulai membantu kita.
Lalu nanti akan diambil sama teman-teman dari rescue.
Minggu ini aja udah berapa panggilan tuh, Mas?
Jadi sebelum ada kejadian-kejadian ini.
Sebenarnya kita normalnya 5 sampai 10 kali panggilan gitu ya.
Tiap per bulannya.
Nah, sekarang tuh hampir meningkat sekitar 12 sampai 20 kali per bulan.
Sejak ada, ya terutama sejak rame juga ya di sosmed dan di media-media gitu.
Jadi memang berkali lipat.
Dan tidak sedikit juga yang mungkin mengalami karena tidak tahu cara mengatasi untuk menangkap ular ini bagaimana.
Akhirnya tergigit begitu, dipatok.
Nah, itu bagaimana?
Apakah apa yang harus kita lakukan pertama kali?
pertolongan pertama gitu ya
So, saya akan minta bantuan teman.
oke boleh boleh boleh
Bisa praktekin.
Jadi ini kasih tips untuk penanganan.
Penanganan pertama untuk gigitan ular.
Karena udah otomatis ular meskipun nggak berbisa akan menggigit gak sih?
Nah, yang pertama adalah kalau kita nggak tahu gigitan itu ular ini berbisa atau tidak.
Kita harus asumsikan bahwa itu ular berbisa.
Itu yang pertama.
Yang kedua, jangan sekali-kali menghisap ular.
Menghisap. Menghisap bisa.
Bisa ular gitu ya.
Yang ada udah masuk ke dalam tubuh kita.
Iya, kadang-kadang kan suka oh.
Kita suka lihat nonton film-film itu kan langsung wah itu kayaknya keren.
Karena selain berbahaya dan juga itu nggak ada gunanya.
Karena bisa ular ini.
Tetap aja ya.
Ya, lewat masuknya lewat kelenjar limfa atau getah bening, bukan kelenjar lewat aliran darah gitu.
Cuma jadi yang paling penting adalah membuat korbannya tenang gitu ya.
Siapa nih jadi korban puranya?
Bisa jadi korban.
ini misalkan kegigit di sini ya
misalkan di bagian tangan ya
Yang paling penting adalah imobilisasi.
Imobilisasi itu membuat tangan ini supaya tidak banyak bergerak.
Jadi kayak orang patah tulang sebenarnya.
Karena kelenjar getah bening itu sangat sensitif dengan pergerakan.
Jadi kalau otot bergerak ini dia akan lebih cepat bergerak ya. Gitu ya.
Oke, jadi tidak disarankan lagi pakai torniket.
Ini boleh pakai kayu gitu ya kalau ada kayu.
Kalau ada koran dilipat-lipat juga boleh tuh. Ya.
Atau kalau ada kardus gitu juga boleh.
Intinya jangan banyak bergerak.
Jangan banyak bergerak supaya tidak banyak bergerak.
Seperti ini diimobilisasi kemudian dilipat gitu.
oke jadi bisa pengisaran
Kemudian setelah itu kontak ke rumah sakit terdekat.

Penting untuk punya list rumah sakit yang memiliki serum anti bisa ular.
Karena tidak semua rumah sakit itu punya serum anti bisa ular gitu ya.
Jadi perlu punya antisipasi list-list rumah sakit yang punya serum anti bisa ular.
Tadi kami juga sudah menginformasikan ya, ada list-list rumah sakit yang punya bisa ular.
Kalau teman-teman dari komunitas Shox ini ada gak sih?
Oh, kita nggak stok gitu ya.
Karena ini dia punya expired juga.
Dan nggak boleh sembarangan yang injeksi kan juga harus orang medis.
Oke, kira-kira seperti ini sebenarnya.
Yang penting dia tidak banyak bergerak.
Lalu kemudian telepon 19 atau.
112 atau bawa ke rumah sakit terdekat. Gitu. Berapa
Berapa lama? Ya.
Jadi ular ini kan dia sifatnya sistemik bisa ularnya.
Jadi perlu waktu untuk bisa menjalar.
Jadi ada yang hitungan detik dan sampai satu hari gitu ya.
Nanti bergantung banyak hal.
Bergantung misalkan berapa bisa yang masuk dan juga kondisi tubuh dari si korbannya.
Korban ini, kobra ini kira-kira maksimal itu tidak boleh lebih dari 6 jam sebisa mungkin.
Ini yang paling parah biasanya kurang dari 1 sampai 3 jam dia udah mulai kelihatan gitu ya.
Yang lebih berbahaya lagi biasanya bisa yang dia sifatnya neurotoksik.
Neurotoksik itu kayak ulang-uling kalau beli suka tahu yang hitam kuning itu.
Nah, itu ulang-uling dia neurotoksik biasanya tidak ada gejalanya langsung di sini, tidak membekak gitu ya.
Tapi biasanya sesak nafas.
Jadi sesak nafas, terus kayak ototnya udah mulai kram gitu.
Ini harus segera dibawa ke rumah sakit.
Jadi tidak boleh didiamkan saja.
Ada bedanya gak penanganan orang dewasa sama anak-anak?
Tapi anak-anak kan kadang yang nggak berasa gitu.
Ya, kalau misalnya sudah tahu sudah pernah tergigit ular.
Udah ketahuan misalkan, oh saya digigit ular.
Segera langsung lakukan ini, langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Tapi kalau misalnya banyak yang mengatakan bahwa langsung dikasih seperti.
Obat apa misalnya dicuci air, pakai air atau apa.
Itu nggak juga nggak akan berpengaruh?
Ya, paling itu untuk mencegah infeksi di luka gigitannya aja.
Jadi kalau misalkan bisa ularnya sendiri sebenarnya diobatin pakai anti bisa.
Ya pokoknya intinya harus dibawa ke rumah sakit lah.
Ini hanya pertolongan pertama nih.
Jangan gara-gara ini udah selamat nih, udah bisa nih gitu.
Atau merasa tubuhnya nggak ada efek yang lebih lanjut masalah kesehatan ya.
Tapi pertolongan pertama ini sangat sangat menentukan.
Jadi critical point 30 menit itu sangat penting.
Jadi kalau keberhasilan sebuah pertolongan itu pertolongan pertama dan pertolongan medis.
Nah, pertolongan pertama ini jangan sampai gagal gitu, harus.
Tapi Mas Amir, kalau di Indonesia sendiri ini memang rata-rata memang ular ini.
thank you mas
Lebih banyak yang berbisa atau justru sebaliknya?
Sebaliknya. Jadi ada 349, sekarang 350-an jenis ular di Indonesia ya.
Nah, yang berbisa itu sekitar 77-an jenis.
Jenis di antaranya adalah ular laut.
Sehingga yang terestrial yang ada di darat itu sekitar 55-an jenis di Indonesia itu.
Nah, memang di wilayah Jawa itu ada sekitar 12-an jenis yang berbahaya ya kita kategorikan.
Tapi kalau kita bandingkan tempat kita yang di Papua gitu, itu jauh lebih banyak.
Tapi kan beda ya.
Tidak ada pemukiman kemudian.
Konfliknya mungkin nggak akan seintens di Jawa.
Karena Jawa kan populasinya juga sangat banyak.
Sehingga kontak dengan ular-ular berbisa tadi walaupun jumlahnya nggak sebanyak di Papua itu juga sangat tinggi di sini.
Baiklah, berarti intinya tetap harus menanganinya dengan cara yang bijak.
Jangan sampai membunuh dan juga harus hati-hati ya kalau misalnya tergigit begitu jangan langsung panik.
Langsung di banyak gerak.
Lah ya, pertolongan pertama lah ya.
Terima kasih Pak Amir.
Terima kasih Mas Rudi sudah gabung.